Game kedua semifinal Divisi Putih yang mempertemukan Aspac Jakarta dengan Pelita Jaya akan berlangsung Sabtu malam.
Aspac yang kalah pada game pertama berambisi merebut game kedua guna memaksa pertandingan ditentukan pada game ketiga.
Game pertama semifinal Divisi Putih Indonesian Basketball League 2017 berhasil direbut oleh Pelita Jaya saat bertemu dengan Aspac Jakarta di Gor Citra Arena Kamis malam 27 April.
Pelita Jaya sukses mengalahkan Aspac dengan skor 60.
Pada game pertama itu, point guard Pelita Jaya Martavius Irving menjadi MVP dengan mencetak 25 poin.
Meski tidak diperkuat salah satu pemain asingnya, Corey White, karena mendapat hukuman.
Double-double yang dibuat Adi Pratama dan Ponsianus Koming Indrawan dapat mengatasi perlawanan Andakara Prastawa dan kawan-kawan.
Pada game kedua nanti, Aspak Jakarta akan tampil habis-habisan.
Sebab jika Pelita kembali mengalahkan mereka, Aspac harus merelakan Pelita Jaya bertemu dengan Satria Muda pada final.
Aspac masih akan mengandalkan pemain asing mereka, Dominic Williams, pada game kedua nanti.
Williams yang mencetak total 27 poin pada pertandingan pertama tidak mendapat support dari rekan-rekannya.
Tercatat hanya Abraham Damar Granita yang mencetak double digit.
Sedangkan Andakara Prastawa dan Pringgoregowo hanya mencetak masing-masing 4 angka.
Peluang Aspak melaju ke final belum tertutup.
Pasukan AF Rinaldo ini masih dapat lolos ke final jika dapat memenangi game kedua dan memaksa game ketiga berlangsung.
Galih Apriansyah, CNN Indonesia.
Dan untuk mengetahui perkembangan semifinal Divisi Putih IBL 2017.
Kita sudah terhubung dengan koresponen.
CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji.
Ya Angga, kita tahu semifinal malam ini mempertemukan dua tim yang berasal dari Jakarta.
Nah, kenapa pertandingan berlangsungnya di Bandung, Angga?
Selamat siang, Andra.
Aspak dan Pelita Jaya memang adalah dua klub yang berasal dari Jakarta.
Tapi pertandingan semifinal divisi putih IBL 2017 kali ini diadakan di Bandung.
Kenapa? Karena Pelita Jaya sebenarnya memiliki home base atau tempat pertandingan menjadi kandang mereka.
Namun sesuai peraturan yang dimiliki oleh IBL bahwa tempat pertandingan untuk menyelenggarakan semifinal IBL ini.
Harus memiliki minimal kapasitas penonton sekitar 1.500 orang.
Dan itu tidak dimiliki oleh Gor Sumantri Brojonegoro Kuningan.
Dan Aspak juga bisa menggunakan kandang mereka yang biasa mereka pakai di Hall A Senayan.
Tapi seperti kita ketahui bahwa Hall Asnan ini sedang direnovasi untuk keperluan Asian Games 2018.
Dan Aspak juga sebenarnya memiliki satu opsi lain, yaitu di High Test Arena yang berada di Batam.
Namun karena pertimbangan lokasi yang cukup jauh di Batam.
Juga karena kapasitas High Test Arena yang tidak mencukupi persyaratan yang diajukan oleh IBL.
Maka kedua tim ini yaitu Aspak dan Pelita Jaya memilih kandang mereka, pertandingan kandang dan tandang mereka ini di Gor Citra Arena di Bandung.
Ini juga karena alasannya juga karena lokasi yang tidak terlalu jauh dengan Jakarta.
Dan home base dari pendukung kedua klub ini.
Maupun Pelita Jaya.
Walaupun mereka berasal dari Jakarta.
Base pendukung mereka di Bandung ini juga cukup banyak.
Sehingga animo penonton yang akan menyaksikan pertandingan semifinal Divisi Putih IBL 2017 di Gor Citra Arena Bandung ini juga cukup tidak kalah.
Bila pertandingan dilangsungkan di Jakarta, Andra.
Ya, Pelita Jaya pada game pertama unggul yang
Dan bagaimana analisa pertandingan di game kedua nanti?
Kalau kita sedikit mereview hasil game pertama semifinal.
Divisi Putih IBL 2017.
Sebenarnya Aspac ini memiliki keuntungan.
Advantage dengan tidak dapatnya bermain salah satu center impor milik Pelita Jaya itu.
Corey White yang masih harus menjalani hukuman pertandingan.
Namun hasilnya justru tidak berjalan sesuai rencana bagi Aspak.
Karena Pelita Jaya dapat menutupi ketidakhadiran Corey White.
Dengan penampilan apik dari Adi Pratama dan Ponsianus Indrawan.
Yang dua pemain lokal ini mampu menutupi kekurangan di posisi 5 Pelita Jaya.
Dengan kedua pemain ini mampu mencetak double-double bahkan.
Ponsianus Indrawan mampu mencetak 10 poin dan 16 rebound.
Sementara Adi Pratama mencetak 10 poin dan 12 rebound.
Aspak justru di pertandingan pertama tidak mampu memanfaatkan ketidakhadiran Corey White ini.
Dan penampilan kalau saya lihat di game pertama kemarin.
Center Aspac Pierre Henderson Neal ini tidak mampu memanfaatkan ketidakhadiran Corwhite.
Untuk mencetak poin bagi Aspak.
Justru point guard Aspak Dominic Williams yang tampil cukup baik dengan mampu mencetak 27 poin.
Tapi tentunya kesalahan di game pertama itu tidak ingin diulangi Aspac karena.
Di pertandingan kedua ini bagi Aspak adalah pertandingan hidup mati.
Bila mereka kalah, artinya ini pertandingan mereka di season 2017 ini usai.
Namun bila mampu menangkan di pertandingan di game kedua yang akan berlangsung malam nanti.
Semifinal divisi putih IBL masih akan dilanjutkan di game ketiga.
Dan kita untuk mengetahui bagaimana Aspak, strategi Aspak di game kedua yang akan berlangsung nanti malam.
Ini saya sudah ada bersama orang yang dibalik strategi Aspak nanti game kedua, Coach.
Di game pertama kita lihat bahwa Aspac sebenarnya memiliki
Keunggulan dengan tidak hadirnya Corey White.
Bagaimana antisipasi yang nanti akan dilakukan oleh Aspac, Coach?
Yang pasti kami setelah evaluasi semalam ya.
Kami akan melakukan defensive rebound yang harus dikuatkan gitu.
Kemarin pun tanpa Corey White mereka udah sempat memiliki 22 offense rebound.
Yang berarti itu menahan posisi kami untuk menyerang balik gitu ya.
Nah, ini yang tidak boleh terjadi lagi untuk malam ini.
Apabila kita membiarkan mereka untuk rebound lagi ya.
Out rebounding kita.
Itu adalah hal yang sangat sulit bagi kita untuk memenangkan pertandingan.
Maka dari itu evaluasi adalah kita harus memperkuat di defensive rebound.
Jadi jangan sampai mereka nyerang itu memiliki second chance point yang cukup banyak gitu.
Di game pertama dengan tanpa Kore.
Tapi ada Adi Pratama dan Ponsianus Indrawan, ada Koming.
Ini Aspac kesulitan di rebound dan di offense untuk menembus dua pemain ini.
Ini di game kedua ada Corey White nih.
Ada game plan tertentu untuk menghandle Corey White nanti, Coach?
Ya, begini, kalau dengan adanya yang saya takutkan dari Adi dan Koming.
Mereka bermain adalah di daerah pen area ya.
Sedangkan dari Corey White itu lebih banyak dia tarik keluar.
Waktu di pertemuan pertama.
Jadi Corey Wade-nya sendiri jarang offense rebound gitu.
Nah, dengan adanya Adi dan Koming,
Mereka makanya double-double.
Karena offense rebound mereka lebih kuat.
Karena mereka ada di sekitar pen area.
Begitu mereka melakukan penembakan shooting jarak jauh ya.
Dari Small Man Pelita Jaya.
Nah, dengan mungkin Corey White masuk.
Mungkin saya nggak tahu ya.
Kami alami waktu game reguler.
Tidak banyak rebound juga gitu.
Malah lebih banyak kemarin 22 rebound.
Coach, ini yang menurut saya menarik di game pertama adalah peran dari point guard Aspac Dominic Williams.
Di saat pemain-pemain lain seperti mati angin untuk mencetak angka.
Dominic Williams ini bisa step up untuk memecah kebuntuan bagi Aspak.
Di game kedua ini, Coach.
Di pertandingan hidup mati.
Penentuannya malam nanti.
Ada peran khusus dari Coach Inal yang akan diberikan untuk Dom?
Di game kedua nanti, Coach?
Ya, yang pasti begini.
Dom kan sangat sangat cepat ya.
Bermain cepat dan sangat eksplosif.
Terus dia memiliki jump shot 3 point yang baik ya.
Ya itu akan tetap ditajamkan gitu dengan play yang menurut saya akan ada mungkin ada nanti perubahan.
Tapi nanti di game gitu perubahannya pasti ada adjustment.
Tapi jangan sampai seperti kemarin.
Jadi jangan sampai Prastawa atau Oki Wira jangan sampai off untuk outside shootingnya.
Jadi mereka harus kontribusi juga gitu.
Jadi lebih banyak optionnya gitu.
Jadi Dom tidak hanya sendiri gitu kan.
Dia bisa misalnya di double.
Ke yang lain untuk di luar.
Kemarin pun sebenarnya banyak outside shooting yang kami lakukan.
Tapi presentasinya aja yang buruk gitu.
Prastawa jarang-jarang dia sampai dari 6 kali percobaan 3 point 0 gitu kan.
Itu suatu hal yang sangat jarang terjadi gitu.
Lagi off ya di game pertama.
Cuma jangan lupa juga, coach.
Walaupun Corey White main, cuman Pelita juga masih mempunyai Martavius.
Irving yang juga menjadi mesin mencetak angka bagi PJ ya, Coach ya.
Irving ini pandai memainkan tempo ya.
Dan pandai melihat celah juga gitu.
Jadi dia lebih bagus bermain dengan pick and roll.
Kemarin dia cukup baik dengan masuk ke dalam.
Tidak ada big man kami.
Maksudnya Pierre Henderson di luar.
Jadi palang pintu terakhir.
Dia cukup nyaman untuk melakukan under basket gitu.
Ya, yang jelas bahwa di game kedua semifinal divisi putih nanti.
Baik, Pelita Jaya, bagi Aspak ini adalah pertandingan hidup mati.
Sementara bagi Pelita Jaya apabila mereka mampu kembali mengulangi sukses mereka di game pertama.
Mereka akan otomatis lolos ke babak final IBL yang akan berlangsung 4 Mei mendatang.
Untuk bertemu dengan Satria Muda yang telah terlebih dahulu memastikan lolos ke babak final.
Itu Anda sedikit review mengenai pertandingan semifinal Divisi Putih IBL 2017.
Yang rencananya akan berlangsung pada pukul 7 malam nanti di Gor Citra Arena Bandung, Andra.
Ya baiklah, Erlangga Wisnuaji dan Coach.
Rinaldo, pelatih Aspac Jakarta.